Mengantar makanan dengan layanan ojek online.
Maaf, tidak level lagi bagi orang-orang yang sudah berkunjung ke objek wisata Waduk Gajah Mungkur.
Mereka sudah merasakan sensasi makanan diantar menggunakan Flying Fox sepanjang 70 meter.
Bukan tanpa alasan, resto ini memiliki konsep unik dalam cara pengantaran makanan.
Posisi dapur yang berada di atas bukit dan lokasi makan yang berada di pinggir waduk.
Menjadi penyebab mengapa pengiriman makanan menggunakan seling.
Coba buka di map, akhirnya ketemu ini, ya udah kita menuju ke sini. Setelah sampai ke lokasi gimana tanggapannya? Cukup mengejutkan.
Ternyata kok beda dengan ini ya, lebih bagus banget. Selain keunikan cara pengiriman, resto
Ini juga menyuguhi mata kita dengan pemandangan asri yang diselimuti udara nan sejuk.
Selain itu, pengunjung juga bisa menyewa perahu seharga Rp100.000 untuk menjelajahi waduk.